Dia tidak boleh mendapatkan mustika Sion.
Sial, nambah lagi musuh gua.
Barang apaan ya?
Gila. Seorang Eros harus nyari-nyari mustika Sion di tempat sampah kayak gini.
Gua nggak punya waktu ya untuk main-main sama lo.
Dia tidak boleh mendapatkan mustika Sion.
Sial, nambah lagi musuh gua.
Barang apaan ya?
Harus aku yang mendapatkannya.
Dia tidak boleh mendapatkan mustika Sion.
Sial, nambah lagi musuh gua.
Barang apaan ya?
Eh, itu punya gue.
Sejak kapan lu punya kayak gini?
Ini punya gue.
Mustika Sion ditakdirkan.
Hanya gua sebagai pemiliknya.
Sepertinya aku mencium aroma-aroma mangsa selanjutnya.
Malam ini dingin ya, Pak.
Kok udah ada di sini?
Katanya saya akan di smackdown ya sama bapak.
Kalau saya masuk ke kampung.
Saya kan badannya kurus.
Aduh, mendingan saya pergi aja ya.
Udah tua jorok.
Boleh kalau Pak RW mau pergi.
Tapi Pak RW harus bisa mencari orang untuk menjadi mangsaku selanjutnya.
Aduh, siapa ya? Aduh.
Ya elah, ada dia.
Kenapa itu? Wah.
Wow, ada banyak.
Siapa yang mau menjadi korbanku untuk menggantikan Pak RW di sini?
Aku akan lepaskan Pak RT.
pak rw pak rw
buat ini buat ini
Siapa yang berani berkorban?
Cantik, biar aja Pak RW udah tua ini dia.
Udah Pak RW, yang ikhlas aja, yang damai di sana ya Pak RW.
Kita akan jagain Neng Meme.
Iya, pokoknya tenang dah, aman. Udah.
Isep aja.
Waktunya habis nih. Aduh. Maafin.
Jangan, jangan.
Rusak cita rasaku.
Ah!
Satu lagi.
Meh.
Kabur.
Gua yang ditolong.
Kenapa jadi anak gua yang lu angkut? Beneran enak.
Enak.
Loh, kok biasa?
Kamu gak ngeliat orang seneng ya?
Pakai acara ganggu lagi.
Yang datang yang mau makan dong.
Emosi.
Saya kan mau dinner sama Non Angeli.
Kebetulan kan Mas Bambang katanya tahu.
Makanan enak yang deket-deket sini.
Jadi aku pengen cobain.
eh eh tunggu dulu

liat hidungnya wajung banget bro
Gak usah sama dia, nggak jelas. Kayak geretan kayu.
Kamu tuh berani ya.
Emang lu pikir lu bisa nyelamatin dia? Iya, enggak, Bang. Jadi.
Hajar. Udah, sikat, sikat.
Apaan sih, Sih? Gak bantuin malah suruh nyikat-nyikat.
Eh, udah jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan sakitin Mas Bambang.
Oh, jangan ganggu dia. Berarti boleh ganggu.
Ah, jangan.
Apalagi kamu beraninya cuma sama perempuan doang ya.
Lho, iki bocah iki ngeyel lho. Lari sama gua. Loh, Jadi ayo. Aduh.
Ayo maju. Aduh, ayo.